Kita ke informasi lain, kebakaran terjadi di sebuah gedung di kawasan Kelapa Gading pada Minggu sore.
Dan asap hitam pun membumbung tinggi di atas gedung yang masih dalam proses konstruksi itu.
Petugas masih terus berupaya untuk memadamkan api yang membakar gedung di arena perkantoran Kirana Butik, Jalan Perintis Kemerdekaan, Kelapa Gading, Jakarta Utara.
Menurut Kapolsek Kelapa Gading, penyebaran titik api ada di lantai 17 hingga lantai 23.
Kemudian kita kirim anggota dan damkar ke lokasi.
Sementara diperkirakan untuk informasi awal kebakaran terjadi akibat ada konslet dari panel listrik.
Itu kita masih belum tahu di lantai berapa.
Cuma yang pasti dari mulai lantai 19 sampai lantai 23 itu kebakarannya.
Kemudian gedungnya sendiri terdiri dari 26.
Saat ini dilakukan oleh

Selain memadamkan api, tim gabungan pemadam dan tim penyelamat juga terus berupaya mengevakuasi pekerja yang terjebak di gedung tersebut.
Ada beberapa skema penyelamatan yang direncanakan.
Namun karena bangunan yang belum selesai serta minimnya sumber air dan alat,
Tim penyelamat harus menyelamatkan pekerja yang terjebak dengan menaiki tangga ke lantai 23.
Hal ini membuat tim penyelamat kelelahan.
Koordinasi dengan kepolisian, dengan Basarnas, atau menggunakan gondola.
Tadi awalnya dengan helikopter.
Tapi heli ini kan nggak semuanya dirancang untuk evakuasi malam hari.
Kami kemudian memaksa membuka pintu kebakaran, mencari pintu tangga kebakaran.
Karena memang agak nggak mudah tuh.
Dalam situasi seperti itu, gelap, yang namanya under construction itu mungkin masih centang perenang. Gitu.
Informasi terakhir yang diperoleh hingga Minggu malam,
kesehatan orang orang di tempat ini terkena korban dalam kebakaran ini
Dan telah dilarikan ke Rumah Sakit Mitra Kelapa Gading dan Rumah Sakit Gading Pluit.
Dua orang tewas, 8 orang mengalami luka-luka, sementara korban lainnya mengalami syok.